Bahkan kini Habibie sudah dapat jalan-jalan ke berbagai tempat di kota itu.
Kabar baik ini dibagikan oleh asisten utama B.J. Habibie di program Rekayasa Rancang Bangun N250, Jusman Syafi'i Jamal lewat akun Facebooknya.
Ia mengunggah beberapa foto B.J. Habibie sedang berjalan-jalan dan menikmati pemandangan di sebuah jembatan.
Dalam pertemuan ini, dalam kesempatan ini, B.J. Habibie nampak sehat di balik balutan mantel berwarna coklat bersama dua pria yang mendampinginya berjalan.
Hal ini pun menunjukkan Habibie telah pulih setelah sebelumnya dirawat pada 4 Maret lalu di rumah sakit akibat masalah pada klep jantungnya.